Terkadang ketika berolahraga kita lupa ya sampai batas mana kapasitas tubuh.
Ancaman henti jantung menjadi salah satu hal yang harus diwaspadai.
Apa ciri-ciri tubuh ketika sudah kelelahan ketika berolahraga?
Halo, selamat malam dokter.
Dokter ini merupakan dokter spesialis jantung dan pembuluh darah Rumah Sakit Siloam Karawaci.
Halo, selamat malam dokter.
Selamat malam, Mbak Dea. Sehat?
Sehat, gimana dokter, sehat selalu ya?
Ya, sehat juga, terima kasih.
Dok, ini kan kita tadi tahu ada beberapa kasus orang yang berolahraga.
Kemudian tiba-tiba ada serangan jantung atau tiba-tiba meninggal dunia.
Sebenarnya apakah tubuh ini memiliki alarm ketika kelelahan saat olahraga, dok?
Ya, memang satu sangat menyedihkan karena soalnya orangnya sudah semangat olahraga.
Eh, taunya olahraga malah kena penyakit.
Bukannya orang olahraga kan harus mencari sehat ya.
Nah, memang masalahnya ketika sedang olahraga namun tidak mengetahui apakah jantung kita cukup kuat.
Cukup mampu nggak untuk olahraga itu bisa menjadi masalah.
Dan memang angka orang yang meninggal mendadak karena penyakit jantung itu cukup tinggi.
Apabila seorang tidak mengetahui kapasitas jantungnya sendiri.
Ini kan banyak kasus ya, dok.
Ketika di rumah tiba tiba sehat, kemudian serangan jantung di pertengahan jalan.
Misalnya sedang berlari atau sedang naik sepeda begitu.
Sebenarnya ini apa dok ciri-cirinya kalau mungkin di dalam tubuh kita kalau kira-kira ini mau serangan jantung begitu?
Kira kira ada nggak dok ciri cirinya dok yang bisa kita rasakan?
Baik, memang jantung ini kalau memang dia terjadi biasanya mendadak, karena itu serangan jantung namanya.
Dan memang kejadiannya mendadak sekali.
Namun kadang-kadang apabila menimbulkan gejala, keluhan sakit dada adalah gejala yang paling khas.
Ini biasanya muncul ketika seseorang aktivitas lalu muncul dadanya rasa nggak enak, dadanya rasanya berat.
Seperti kram, seperti diremas, atau bahkan sampai keringat dingin.
Nah, itu salah satu contoh yang membuat seseorang ini harus curiga bahwa ini siapa tahu serangan jantung.
Apabila berlangsung cukup lama, lebih dari 20 menit, itu lebih curiga lagi bahwa ini memang serangan jantung.
Nah, namun ada sebab yang lain, ada tanda-tanda yang lain yang mungkin orang tidak kenali.
Misalnya orang seperti mirip sakit maag, atau orang tiba-tiba pingsan begitu aja tanpa ada sebab.
Tanpa ada trauma fisik atau benturan sama sekali. Itu juga harus hati-hati.
Atau orang yang rasanya sesak napas mendadak tiba-tiba, nggak ada apa-apa tiba-tiba sesak napas.
Maka ini mungkin juga adalah masalahnya adalah penyakit jantung yang menyerang.
Jadi misalnya saya merasa seperti maag atau lambung saya sakit seperti terdesak begitu, itu bisa jadi tanda-tanda serangan jantung ya, Dok?
salah satu gejalanya

Salah satu gejalanya, walaupun memang juga ada kemungkinan penyakit yang lain.
salah satu gejalanya
Namun apabila seseorang merasakan seperti itu dan tidak terpengaruh karena makanan.
Dan tiba-tiba terjadi sampai keringat dingin, sampai sesak napas.
Maka harus curiga bahwa keluhan yang tadinya dipikir sakit maag itu jangan-jangan bukan sakit maag, tapi adalah serangan jantung.
Nah, kalau misal ada tanda-tanda serangan jantung, bahkan ada teman kita yang kemudian terjatuh begitu ketika olahraga.
Apa yang harus dilakukan, dok? Pertolongan pertama.
Ketika pertolongan pertama terjadi, kita mau nolong dia, pertama adalah cari pertolongan dulu.
Jadi yang pertolongan pertama adalah cari pertolongan lain.
Karena nggak mungkin tolong seorang itu sendiri.
Jadi ketika kita menghubungi orang, kita boleh gunakan handphone kita.
Gunakan mode speaker, jadi sambil kita menolong kita bisa hubungin orang lain.
Yang terdekat dan kita segera asumsinya akan bawa ini orang ke rumah sakit.
Dan kalau memang kita bisa memungkinkan, kita lakukan.
atau resusitasi jantung parakiduk yang terdekat dan kita segera asumsinya akan bawa orang ini ke rumah sakit dan kalau memang kita bisa memungkinkan kita lakukan ctr

Karena apalagi sekarang di masa pandemi ini, karena itu semua orang kita harus benar-benar juga jaga supaya jangan sampai saling menularkan.
Karena kita nggak tahu orang itu bagaimana, tapi kita bisa lakukan pijat jantung luar.
Artinya dari luar harus dilatih ya dok.
Karena kadang-kadang kita berolahraga ini berkelompok, kemudian kalau ada teman kita misalnya yang terjatuh, kita suka kebingungan tuh, Dok.
Ya, memang akhirnya cara menolongnya pun mungkin kurang tepat dan terlalu lama.
Karena itu saya tadi tegaskan bahwa cara menolongnya pertama cari bantuan dan asumsikan kita akan bawa ke rumah sakit terdekat.
Yang kedua, apabila memang bisa lakukan, maka lakukanlah pijat jantung luar.
Memang ini sebaiknya orang yang pernah terlatih.
Nah, tapi ada caranya.
Karena itu Anda sebaiknya apabila seorang atlet atau seorang sport enthusiast atau seorang pejabat.
Pekerja publik yang bekerja di luar tempat umum, makanya sebaiknya bisa melakukan RJP.
Nah, namun ada khususnya nih di era pandemi ini sebenarnya tidak ada emergensi.
Apabila kita menemukan orang yang tidak dikenal, hati-hati menolong.
Karena jangan sampai kita saling mengeluarkan virus tersebut.
Jadi kita harus hati-hati dan memang tidak harus kita menolong apabila kita tidak mengenal orang tersebut.
Menolongnya dengan cara kita panggil bantuan saja.
Jangan sampai saling menularkan virus.
Jadi biarkan orang.
Yang berkompeten yang bisa menolongnya.
Baik, hati-hati dan juga mencari pertolongan kepada orang yang berkompeten, dalam hari ini adalah ke rumah sakit atau petugas medis.
Tapi dok, ini kan banyak warga yang sekarang berlomba lomba untuk berolahraga.
Karena pemerintah memerintahkan atau menghimbau warga untuk tetap di rumah.
Sedangkan warga juga ingin berkeringat, ingin kena matahari.
Sebenarnya ada nggak sih dok indikator atau alat yang bisa digunakan misalnya?
Supaya diri kita sendiri bisa tahu.
Oh, detak jantung kita dengan kecepatan sekian atau dengan ukuran sekian harus turun begitu.
Kegiatannya harus lebih pelan lagi.
Bagaimana dok menghitungnya?
Apakah kemudian itu ada rumusnya yang bisa diketahui kita orang awam atau bagaimana?
Halo dokter, apakah Dokter Vito masih bergabung bersama kami?
Baik, nampaknya kita sudah putus komunikasi dengan Dr. Vito.
Tapi kita sudah tahu poinnya bahwa jika ada yang terkena serangan jantung,
Kita harus segera mencari pertolongan dan hati-hati.
Pada masa pandemi COVID-19 seperti ini kita bisa menularkan atau tertular COVID-19.